Ekes Kesna dan Oos Umar, warga Kota Bandung ini seharusnya berangkat ibadah haji pada 2020.
Namun karena ada batas usia, keberangkatan keduanya terpaksa tertunda.
Adanya informasi bahwa keberangkatan ibadah haji tahun ini tidak lagi ada batas usia.
Membuat pasangan suami istri berusia lebih dari 70 tahun ini merasa lega.
Sudah menunggu keberangkatan selama 11 tahun, Ekes dan Oos berharap tahun ini keduanya bisa berangkat ibadah haji.
Ya harapan kepada pemerintah, tolonglah kita yang tertunda kemarin terutama berangkatkanlah gitu.
Kasihan udah terlalu lama menunggu ya.
Jadi itulah kalau saya nambah ini sedikit. Mudah-mudahan Menteri Agama kita aktiflah, ada suatu hubungannya.
Prioritaskanlah karena ini sangat perlu sekali lah untuk saya, untuk rekan saya.
Mungkin yang seusia begini gitu. Mudah-mudahan bisa tercapai.
Sejumlah kelompok bimbingan ibadah haji dan umroh di Kota Bandung menyebut,
Sekitar 70% calon jemaah haji yang dibimbing pada 2023 ini merupakan para lansia yang usianya lebih dari 65 tahun.
Karena itu, skema pendampingan pun dimaksimalkan dari segala aspek.
Mulai dari segi makanan, kesehatan, hingga pembentukan kelompok saat melakukan ibadah.
Bulan dipupuk kekompakan sehingga ketika berangkat ke sana saling bahu-membahu.
Kemudian di sananya juga kita libatkan jamaah yang muda-muda.
Termasuk juga mungkin rekan-rekan KBH yang di sana juga kita ikutkan begitu.
Jadi berbagai cara kami lakukan supaya pelaksanaan ibadah itu betul-betul sah begitu.
Sehingga ketika ada yang lansia, apa yang perlu dilakukan oleh jamaah?
Mungkin ketika mereka ke Masjidil Haram dibantu di Papa umpamanya.
Ketika mungkin mereka yang tidak bisa jalan, ya dibantu dorong roda.
Nah, upaya-upaya itulah yang memang kita kasih pengertian kepada jamaah.
Sehingga alhamdulillah sementara ini yang sudah-sudah itu perhatian jamaah sampai ke arah itu.
Sehingga mereka mau membantu, menolong saudaranya.
jemaah di jemaah
Sementara itu, menurut Kementerian Agama, jumlah kuota haji pada 2023 berjumlah 221 ribu orang.
Dan tahun ini tidak lagi ada batasan usia.
Meski demikian, kantor wilayah Kementerian Agama Jawa Barat hingga 10 Januari.
Belum merilis berapa jumlah kuota haji Jabar pada tahun ini.
Yang jelas, Kepala Kanwil Kemenag Jabar menyebut,
Calon jemaah haji yang tahun lalu tidak bisa berangkat karena batasan usia dipastikan bisa berangkat.
Jadi usia yang 65 tahun ke atas tidak masuk kuota tahun.
2022 sekarang masuk di 2023 pasti diberangkatkan 2023.
Termasuk jemaah haji yang lainnya kan gitu, yang asal masuk di kuota tahun 2020.
Tidak ada kewenangan lah untuk menaikkan dan menurunkan, memajukan atau memundurkan.
Aturan tidak boleh.
Aja menambahkan, jika merujuk jumlah kuota haji sebelum pandemi pada 2019 lalu,
Jawa Barat memiliki kuota sebanyak 38.000 orang.
Terbagi menjadi 96 kloter keberangkatan yang berasal dari 27 kabupaten kota di Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.